Partai Hanura tengah dilanda perpecahan.
Hal ini berawal dari gerakan mosi tidak percaya kepada Ketua Umum Usman Sabtaodang yang dilakukan 27 DPD.
Beberapa alasan pemecatan Oso mulai dari soal penerbitan SK ganda.
Tudingan mahar politik sampai transparansi keuangan partai.
Kubu yang antara lain dimotori oleh Sekjen Syarifuddin Suding.
Nurdin Tampubolon dan Dosi Iskandar ini akhirnya menggelar Munaslub.
Yang intinya memecat Oso dan menggantinya dengan Daryatmo.
Kubu Oso pun melawan dengan melakukan pemecatan kepada pihak-pihak yang menyelenggarakan Munaslub.
Bahkan kubu ini mengklaim susunan baru kepengurusan Hanura di bawah Oso sudah diakui oleh Kemenkumham.
SK kepengurusan yang baru itu sudah keluar dari Kementerian Hukum dan HAM.
SK pengurusan yang barunya bagaimana?
Dikeluarkan dari Kementerian Hukum dan HAM, mereka-mereka ini sudah bukan lagi pengurus Hanura.
Jadi yang mengaku sebagai sekjen, yang mengaku sebagai wakil ketua umum, yang mengaku sebagai PL atau apa pun namanya itu sudah bukan pengurus lagi.
Udah selesai sebenarnya tadi sore.
Sehingga legalitas yang bersangkutan sudah tidak ada.
Penyelenggaranya nggak punya legalitas, pesertanya tidak tervalidasi dengan baik.
Saya kira itu hanya sekedar hiburan untuk mengurangi kekecewaan saja.
Rupanya tidak hanya soal ketidakpuasan.
Karena pribadi Oso, muncul juga tuduhan dari kubu kontra Oso soal dugaan penyelewengan uang Partai Hanura sebesar 200 miliar rupiah.
Yang diinvestasikan di Oso Sekuritas milik Osman Sabtaodang.
Tadi dalam pandangan umum mewakili DPD se-Indonesia, beberapa DPD, salah satu adalah Sumatera Selatan, kemudian Sulawesi Tenggara.
Itu memang menyampaikan di forum, saya pun kaget.
Bahwa ada dana partai yang dimasukkan ke rekening Oso Sekuritas.
Pihak Oso pun menantang kubu Munaslup untuk membuktikan tuduhannya.
Itu benar mereka menganggap ada, saya hanya ingin menantang, coba buktikan.
Dan coba buktikan, ayo kita sama-sama buktikan siapa sebetulnya yang benar.
Tapi kalau memang tidak ada bukti, maka ya tinggal.
Tak sampai di situ saja, muncul juga tudikan maraknya mahar politik yang dilakukan pengurus partai untuk pencalonan pilkada.
Apakah dualisme di Partai Hanura akan berlarut atau bisa tercipta kompromi baru?
Dalam waktu dekat? Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kalau ini sih yang ini bukannya solid tapi sulit ini.
Saya mau ke Mas Ars dulu nih sebenarnya nih.
Kayaknya tiba-tiba ini kalau P3 gitu, Golkar, kita kan sudah melihat tanda-tandanya sebelum akhirnya ada dualisme.
Ini kok ujuk ujuk tiba tiba ada brek gitu.
Menurut Anda ini dari bacaan Anda sebagai seorang sutradara, ini ribut beneran atau ribut bohong-bohongan atau setengah-setengah gitu menurut Anda?
Ya rebutan aja, rebutan harta, apa rebutan tahta, apa rebutan apa saya nggak tahu lah.
Tapi gini ya, ini Hanura ini penting nggak penting.
Biarin lah ribut-ribut gitu.
Atau angkanya juga nggak terlalu signifikan untuk mempengaruhi sana, mempengaruhi sini.
Udahlah mawas diri aja.
Berbenah yang benar, udah mau yang mana terserah.
Dan itu karena kalau nggak butuh ini orang pada ngumbar aib satu sama lainnya ini kan nggak jelas dong.
Kita misalnya sudah kenal atau saya sama beliau, sama Budi ini kenal. Beliau.
Terus kemudian kita hanya karena soal.
Atas terus kita, wah bukti dulu begini.
Dulu waktu sama-sama dengan.

Nggak mempengaruhi apa-apa, nggak.
ah siapa yang butuhkan itu
Menurut Anda semuanya juga punya dosa gitu?
Iyalah, dan membenahin apa susahnya gitu.
Karena apa? Jangan menganggap Hanura itu paling penting gitu.
Dibicarakan gini gini enggak juga.
Jumlahnya juga nggak banyak, nggak misalnya dia mau ikut sana atau ikut sini juga, oh iya gitu lah.
Nah, ketika dia membuktikan itu baru itu menjadi, bukan menjadi gangguan dari demokrasi yang kita punya ini yang kita coba keras-kerasan ini.
Oke, kita tanya sebagai alumni ini.
Orang yang pernah menjadi ketua DPP Hanura berapa lama, Prof Ikam?
Hanya seminggu, tapi nggak apa-apa, yang penting namanya sudah tercantum di SK.
Gimana komentar Anda melihat ini? Ini ujuk-ujuk atau ini Anda lihat api dalam sekam yang cukup?
Saya tertarik dengan yang dikatakan Mas Budi tadi bahwa ini ujuk-ujuk. Sebetulnya tidak ujuk-ujuk.
Hanya karena yang menggunakan madhabnya Mas Arswendo karena terlalu kecil partai jadi nggak diperhatikan.
Tapi api dalam sekam itu ada.
Sekarang misalnya saja, bagaimana nggak terjadi apa namanya keresahan? Pak Osman Sabta Odang, with all due respect, ketika beliau tiba-tiba menjadi ketua umum DPP Hanura, itu kan yang menjadi pertanyaan orang Hanura, ini siapa kan begitu.
Ini bukan mewakili bumbu bambu apus nih enggak ya?
Saya melihat itu saja bahwa pasti ada banyak pihak yang tidak berkenan, tetapi kan itu prerogatifnya ketua umum.
Yang waktu itu dipegang juga oleh Pak Wiranto berdasarkan ADART yang ada di Hanura, beliau berhak.
Makanya Oso juga tidak salah, wong tiga kali dia diminta menjadi ketua umum.
Ya kan? Nah.
Menurut Anda kenapa Oso kemudian Oso diminta orang yang kemudian bukan lahir dari akar Partai Hanura sendiri?
Ya mungkin menurut Pak Wiranto Hanura memerlukan orang yang mempunyai kapabilitas ya dalam.
Apa namanya, pengertian yang sangat umum ya, kapabilitas dan kemampuan juga untuk menghandle Hanura.
Karena Hanura ini kan bagaimanapun dianggap kecil, tapi yang menarik dari Hanura, seluruh provinsi Indonesia itu ada perwakilan dari di DPRD, ada Hanuranya.
Ini yang paling menarik dari fenomena.
Jadi punya bargain politik.
Kecil, tetapi kalau kita lihat dari semua 34 provinsi dan berapa ratus kabupaten kota itu.
Tapi Anda lihat alasan-alasannya cukup masuk akal nggak kalau kita inventarisir ya Mas Bas dan juga Mas Ars ini ya, terkait dengan attitude-nya Pak Oso yang katanya suka memecat-memecat misalnya.
Kemudian ada juga persoalan terakhir ini mahar politik, kemudian ada SK ganda karena kepengurusan dan hal-hal lain sebenarnya.
Ini kan.
Atau Anda lihat ada pematik lain yang tidak bisa diumbar ke publik?
Artinya begini Mas, ketika Pak Oso kemudian sudah jadi, nah orang kemudian baru melihat ada apa?
Aktivitas atau kebijakan kebijakan yang tidak Hanura, dan bagi orang yang sudah ada di Hanura yang cukup lama, ya kegiatan pecat memecat dan apa yang dituduhkan sebagai mahar politik dan lain sebagainya itu kemudian bisa menjadi bahan untuk mengatakan itu.
Jadi kuncinya tetap balik lagi kepada the real big boss namanya Pak Wiranto.
Nah sayangnya yang saya lihat, mohon maaf juga, Pak Wiranto kan sampai hari ini tidak jelas.
Di satu pihak mengatakan tidak mungkin ada.
Atau tidak akan ada munaslup.
di satu pihak mengatakan tidak mungkin ada kegiatan

Langsung ke poin apa penting kenapa Pak Wiranto menjadi sangat penting.
Tapi sebelum kita bahas itu, Mas Bas juga setuju nih sebenarnya Pak Wiranto menjadi kunci untuk kunci lahirnya masalah atau justru kunci menangani masalah atau bagian dari masalah menurut Anda?
Oso terpilih sebagai secara aklamasi ya kalau nggak salah. ketua umum
Itu memang sudah unthinkable buat sebagian orang.
Unthinkable kok dia, kok bukan yang lain.
Tapi Anda lihat sejak dipimpin Oso secara exposure, secara kinerja, secara postur politik, Hanura sendiri lebih kredibel atau less kredibel menurut Anda?
Kalau di Pilkada 2015 itu Pak, saya ingat Pak Wiranto masih ketum ya, prestasi bagus.
Tapi waktu 2017 ya, atau 2006, saya udah lupa ya tahunnya.
Tapi memang ada penurunan.
Perolehan di pilkada waktu Oso memimpin.
Tapi itu nggak penting lah, yang lebih penting adalah memang figur Oso ini sejak dulu ya kita udah tahu ya.
Waktu di HTI misalkan.
Atau di DPD.
Waduh, hati-hati HKTI dan HTI beda Mas Bas.
Lalu juga berapa kali ada kasus pidana ya.
Yang terakhir memukul orang yang.
Tempat beliau menyewa office di Jalan Thamrin.
Jadi masalahnya ada di attitude menurut Anda?
Attitude untuk memimpin partai sehingga ada kultur yang kemudian tidak pas gitu.
Itu masuk akal dalam politik sebenarnya.
Oh iya dong. Pasti pengaruhnya besar sekali.
Orang lama dan orang baru. Apa
Setidak-tidaknya bisa dipakai oleh orang yang tidak setuju untuk dipakai.
Bahasa sopannya ini. Iya. Nah,
Makanya tadi itu kan orang kemudian.
Lagunya kan kau yang mulai.
Kau yang mengakhiri, yang mulai kan Pak Wiranto.
Yang mengakhiri harus Pak Wiranto.
Kita saksikan yuk pernyataan Pak Wiranto.
Menko Polhukam, Ketua Dewan Pembina Partai Hanura.
Ketika konfliknya sudah mulai memanas.
Saling pecat memecat sudah terjadi.
Pak Wiranto dalam sebuah kesempatan setelah reshuffle kabinet di Istana Kepresidenan.
Didampingi oleh Pak Oso.
Tentunya Pak Wiranto punya sedikit statement.
kita akan dengarkan apa statement pak wiranto tentang kondisi hanura terkini
Wiranto tentang kondisi Hanura terkini.
Dalam perspektif Wiranto dalam beberapa hari yang lalu.
Kalau tidak salah hari Rabu ya, Prof Ikam. Ya.
Kita saksikan dulu.
Ya, tidak akan jelasin beranda lagi.
Tapi kita kembali ya melakukan langkah-langkah zero option.
Jadi pecat memecat itu gimana, Pak? Ya enggak itu.
Itu kan sementara aja nggak apa-apa.
Jadi bisa ditegaskan tidak akan ada Munaslub, Pak Wiranto? Apa itu? Tidak akan ada.
tidak akan ada munasnub
Nanti kita akan lakukan sesuatu yang lebih elegan.
Pak, satu lagi. Ya, Pak ya. Setelah Pak.
Nggak ada istilah memang sebenarnya nggak ada masalah.
Konflik itu islah itu kalau sudah konflik sampai berminggu-minggu, berbulan-bulan kita islah.
Dan ada kesalahpahaman sebentar sedikit.
Kita selesaikan itu.
Pak, ini Pak. Kak.
Nah, ini katanya tidak ada.
Udah clear kan tadi ya.
Nggak ada masalah.
Kok Islam nggak ada kok.
Kita nggak ada apa-apa.
Tidak ada munaslup nggak, Pak?
Tidak ada Munaslup.
Nah, tapi yang kemudian diklaim juga oleh kubu yang mengadakan munaslup.
Bahwa Pak Wiranto ternyata.
Kita akan saksikan kata demi kata yang kemudian di.
Entah di WhatsApp atau di SMS kan Pak Wiranto kepada para peserta Munaslup.
Kita akan lihat yuk di belakang.
Supaya kita lebih clear ya.
Kita bisa membandingkannya dengan jelas.
Ini surat Pak Wiranto di Munaslup Hanura.
Pada posisi sebagai Menko Polhukam, saya harus tetap konsisten untuk membantu Presiden membaktikan diri saya menjaga stabilitas politik dan keamanan nasional.
Tugasnya membutuhkan perhatian dan kemampuan saya sepenuhnya.
Saya legawa dan akan mendukung sepenuhnya Partai Hanura dipimpin orang-orang yang berkualitas, bermoral, dan memiliki kemampuan manajerial yang handal melalui proses konstitusi partai.
Kita lihat slide berikutnya.
Sebagai ketua dewan pembina yang mendirikan partai ini, saya sangat sadar bahwa besar kecilnya partai akan sangat pada kekuatan real.
Pemilik partai ini yakni seluruh anggota dan simpatisannya di seluruh Indonesia, bahkan mancanegara yang diwakili oleh DPD, provinsi dan juga DPC.
Siapa pun dan cara apa pun tidak bisa mencegah hak politik pemilik partai ini.
Oh, masih ada satu lagi. Oke, kita lihat.
Panjang juga WhatsAppnya Pak Wiranto ya.
Oleh sebab itu saya akan terus mendukung dan bersama-sama dengan saudara berjuang untuk eksistensi Partai Hanura.
Selamat berjuang, semoga Tuhan Yang Maha Kuasa.
Ada kontradiksi nggak? Saya lihat Mas Arswendo dulu deh komentarnya.
Kata yang diucapkan dengan kata yang di.
Antara yang di cabang tadi sama WhatsAppnya ini beda jauh.
Sama-sama bersayap atau sama-sama tidak tegas atau kedua-duanya punya sikap tegas masing-masing?
Ini kayaknya ngepro yang kemarin Munaslup.
Bukan, bukan, bukan, ini jelas banget itu lu lihat.
Oleh sebab itu saya akan terus mendukung dan bersama-sama dengan saudara-saudara berjuang untuk eksistensi Partai Hanura.
Artinya itu bisa digambarkan mendukung berarti?
Iya, selamat berjuang.
Atau bisa nggak itu kalimat yang bersayap juga sebenarnya?
Kalau saya nggak melihatnya itu bersayap.
kalau yang bersayap
Sayap yang di istana.
Kalau ini saya kira ditujukan langsung kepada Oso.
Selamat berjuang, semoga Tuhan Yang Maha Kuasa merestui perjuangan Partai Hanura.
Ini Anda lihat ada kontradiksi.
Sebenarnya kalau tadi kita lihat pernyataannya di Istana Presiden dengan WhatsAppnya yang kemudian viral ini.
Mana yang lebih sincere, mana yang lebih jujur?
Ini jelek. Kalau tadi kan nggak menyinggung macam-macam.
Nggak ada masalah, mungkin karena nggak ada masalah.
Karena beliau sudah merestui ini, mungkin.
Atau karena takut ada Oso di sana?
Tapi Anda lihat ini ada masalah berarti di Pak Wiranto sebelum ke Prof Ikam pasti udah nggak tahu.
Saya mau Mas Bas dulu. Anda lihat ini ada problem.
Sejak Pak Wiranto mendirikan Hanura, terus terang partai kecil ini cukup berprestasi.
Iya, sudah bagus.
Dan dapat image yang bagus ya.
Orde Baru yang cukup mendapat sinisme dari masyarakat sebagian ya paling enggak.
Dan bisa membranding, rebranding.
Oke, saya akan minta pendapat Prof Ikam, tapi kita harus jeda dulu.
Kita akan jeda sejenak, kita akan tanya alumnus Partai Hanura.
Usai jeda berikut ini.
Nah, tadi kalau kata Mas Arswendo yang lebih sincere, genuine Pak Wiranto bener itu tulisannya.
Ya, WhatsAppnya yang kemudian dikirimkan oleh peserta Munaslup.
Kalau Mas Bas juga, ya ini Pak Wiranto juga masih mengambang mengambang nih antara nggak jelas.
Anda sendiri melihatnya gimana?
Ya, saya bukan budayawan, jadi saya tidak ada urusan dengan intention sincere.
Saya hanya melihat sebagai seorang yang pernah ada di Hanura dan mengikuti bagaimana Pak Wiranto menginisiat dan mendirikan dan mengembangkan Hanura.
Jadi no way kalau Pak Wiranto itu akan membiarkan Hanura mengalami persoalan yang akan membuat dia pecah atau God forbid sampai kemudian akan hancur.
Oleh sebab itu, dengan ada persoalan seperti ini, saya kira suka atau tidak suka pada akhirnya Pak Wiranto harus memilih.

Kalau kemudian tadi itu di sementara disimpulkan bahwa ada kecenderungan ke Ambara, itu sangat masuk akal.
Karena kalau saya tadi siapa yang memulai tadi itu kan ternyata kan memang memilih Pak Oso ini barangkali juga menciptakan kejutan kejutan yang ada di dalam.
Dan kalau Anda lihat yang ada di Ambara itu adalah orang-orang yang orang lama seperti Dosi Iskandar.
Itu orang yang sangat bersama sama dengan.
Anda tahu tuh ya.
Iya, di Jawa Timur.
Pendiri partai di situ.
Iya, ya, bahwa kemudian tadi sore itu ada statement dari the so called para sesepuh, mantan sesepuh Hanura yang mendukung Oso.
Siapa aja itu Prof?
Ya, antara lain yang saya dengar di Elshinta tadi ada misalnya Fuad Bawazir, ada yang lain-lain juga itu.
It is okay ya, saling mendukung seperti itu.
Tapi saya kira kalau saya dengan Pak Wiranto pada akhirnya harus memilih siapa itu jelas.
Dan kalau isyaratnya tadi dikatakan begitu, it's make sense.
Ya kan, karena nggak mungkin lah apa namanya Pak Wiranto membiarkan akan terjadinya perpecahan semacam itu.
Masalahnya sekarang adalah bagaimana supaya tadi itu win-win solution itu, saya tidak setuju dengan istilah apa namanya zero solution itu.
Zero solution itu kan berarti nggak ada solusi.
Sorry optionnya tidak ada opsi.
Katanya bahkan itu menegasikan bahwa ada sesuatu gitu.
Kata Pak Wiranto tidak ada apa-apa.
Statement politik kan begitu.
Kenapa seperti itu? Itu kan tercatat dan bisa diinterpretasikan.
Iyalah, kan nanti bisa diralat.
Di dalam dengan teks tadi itu.
Mau janji politik aja bisa salah gitu kan.
Media ini kan untuk politisi kita ini kan kadang kadang mudah.
Orang sudah ngomong macam-macam di carat media, nanti kalau ternyata salah, dia bilang, wah itu kan salah kutip aja.
Media.
Itu tidak jadi.
padahal dia yang ngomong gitu kan
Jadi bagi saya prinsipnya Pak Wiranto sebagai pendiri itu tidak mungkin akan membiarkan itu.
Persoalannya adalah apakah beliau itu cukup decisive atau tidak.
Nah, tidak decisifnya itu mulai kelihatan ketika di istana berbeda dengan teks yang berbeda juga.
Apa yang membuat Wiranto ini sudah satu minggu yang ya kemudian belum ada sikap ketika ini kan dua-duanya bisa diinterpretasikan juga.
Bagi kalau misalnya WhatsApp ini juga dikirimkan kepada kubunya Oso.
Ini juga bisa diinterpretasikan dong sebagai dukungan bagi kubunya.
Tapi Mas, yang jelas kubu Oso ini punya sesuatu yang sangat kuat secara legal formal.
Yang ada di Kemenkumham.
Dan Anda lihat sendiri dalam perpecahan partai itu selama Pak Jokowi memerintah ini siapa yang paling menentukan?
Golkar, P3, kemudian sekarang Hanura.
Di situlah Pak Wiranto saya kira juga akan mencari solusi.
Bagaimana supaya Menkumham itu juga bisa apa namanya berdialog sehingga ya makanya win-win solution bukan zero option.
Ya harus ada yang diuntungkan kalau bisa dua-duanya.
Tapi apa yang membuat Pak Wiranto tidak decisif menurut Anda?
Untuk masalah ini. Ini sudah seminggu loh.
Ini tadi pada tataran yang namanya kekuatan pemilik partai, itu Ambara yang punya.
Tapi pada tataran legal formalisme itu yang memiliki adalah.
Jadi bagaimana mencari apa bridge atau apa namanya jembatan ke sini? Ya.
Ya nanti akan harus ada pertemuan dengan Menkumham dengan para konfliknya ini.
Sementara Menkumham meminta duduk bersama dulu.
Dan ini waktu is running out.
Gimana dengan alasan alasan lain yang kemudian juga mencuat misalnya?
Kalau kita lihat ada dugaan penggelapan dana.
Jadi dana partai kemudian dimasukkan ke Oso Security.
Misalnya Oso Sekuritas.
Ada juga dugaan mahar politik yang sempat kita catat.
Kita juga bisa tampilkan ada dugaan WhatsApp WhatsApp gitu misalnya ya.
Apa namanya atau SMS dari orang yang kemudian ditugasi katanya mengurus mahar politik.
Kepada orang yang dimintai mahar.
Itu juga tersebar dan diakui gitu.
Menurut Mas Bas, alasan-alasan ini cukup masuk akal ya kemudian untuk melegitimasi penggantian rezim Oso gitu misalnya?
Ya kalau ceritanya yang sangat santer ya ini UUD.
Itu sudah jelas itu mahar.
Lalu ke rekening tadi ya.
Itu semuanya kan bermuara pada uang.
Itu realitas politik yang ada atau pura pura untuk saling menghantam politik aja gitu misalnya?
Menghantam lawan politik misalnya.
Diciptakan isu itu atau menurut Anda ini realitas yang ya udahlah itu sama sama tahu gitu?
Semua sama-sama tahu dan tidak bisa ditelusuri oleh yang berwenang.
Dan tidak akan terbukti.
Iya, ini kayak seperti ini nih.
Tema seperti ini nih ya.
Kepada dari Pak Benny, kemudian kepada Pak Ian Maldenas.
Izin seperti itu kita saksikan lagi, mungkin ada apa namanya SMS SMS yang lebih spesifik.
Kita misalnya meminta mahar ya sebelum rapat digelar ada kontribusi awal.
Meminta kontribusi, bahasa-bahasa kontribusi awal ini biasa Anda sebagai mantan.
Ya ini kan soal semantik ya Mas.
Yang kemudian orang bisa mengatakan ini mahar atau biaya atau sodak.
Atau biaya awal dan lain sebagainya.
Selama kemudian tidak ada ketegasan di dalam masalah ini.
Ya nanti ini bisa dianggap sebagai sesuatu yang bersifat provokatif atau fitnah dan lain sebagainya.
Makanya ditegasi aja kalau memang ini masuk dalam bribery atau money politik dan lain sebagainya.
Tapi kalau soal ini dipakai untuk menghantam satu sama lain.
Nanti jangan-jangan Mas, kubunya Oso juga punya begini begini.
Iya, akan ada perlawanan lagi.
Ada juga tudingan terhadap yang namanya sekarang ini jadi sekjennya Ambara.
Iya ada juga.
Iya, jadi sama-sama sebenarnya punya, kalau kata Mas Ars.
Semua semuanya punya dosa masing-masing gitu ya. Kemudian jangan saling ungkap.
Tapi Mas Arswendo ini buat Pak Jokowi sendiri, untuk Anda bertiga, singkat saja.
Buat Pak Jokowi sendiri punya dampak nggak?
Konflik ini kan salah satu partai koalisi yang selalu membackup sebenarnya semua kebijakan presiden.
Bahkan favor favor politik presiden untuk pilkada pilkada yang di tengah.
Yang ada kepada beberapa orang toh di backup juga dengan Pak Oso gitu.
Yang mana aja pasti milihnya ikut ke Pak Jokowi.
Karena daya tariknya.
Bukan, karena mereka sudah nggak punya pilihan yang lain lagi.
Mungkin saya terlalu jokower.
Atau memang harus begitu?
Atau Hanur, Hanur karena.
Ini partai politik ini yang bikin kisruh aja.
Jadi kata mahar sudah begitu bagus.
Kewajiban.
Suami untuk istri yang dalam.
Bahkan upacara yang sakral tiba-tiba jadi terjemahannya kayak suap.
Jadi kasihan mahar yang betul-betul.
Politik dagang sapi, tiba-tiba dagang sapi jadi buruk banget. Begitu.
Padahal itu pekerjaan yang halal.
Yang baik dan baik.
Mahar kan sakral juga adalah unsur gitu.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya How low can you go.
Apakah akan ada.
Apa namanya peran Pak Wiranto dalam menengahi.
Harus, kalau ini Pak Wiranto harus.
Atau memang Pak Wiranto sengaja mungkin.
Bukan sengaja, aduh saya nggak boleh beropini ya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Kalau Pak Jokowi saya kira reaksinya cuma gini aja, Mas.
Kita akan lihat apakah Presiden Jokowi.
ya suruh pun mbak ella
Ikut campur kemudian menengahi karena ini juga bagian dari koalisi pemerintahan Presiden Jokowi.
Kita akan lihat perkembangannya dalam beberapa waktu ke depan.
terima kasih bapak bapak atas perbincangan
Akan menutup acara CNN Indonesia Prime News malam hari ini dengan epilognya tentang masalah ini ya.
Kita akan membahas usai jeda berikut ini.